Jadi ini lumayan loh kalau saya pakai, cukup berat ya.
Berat, Mas. 1,5 kilogram.
Alunan musik memecah keheningan di Dusun Butuh.
Kaliangkrik, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah.
Saat saya datang ke dusun ini,
Belasan warga sedang berlatih tari topeng ireng.
Sebuah kesenian yang berkembang di Magelang.
Mumpung lagi di sini,
Boleh juga nih belajar menari bersama mereka.
Ternyata menari ini susah ya.
Ini sebenarnya tarian apa namanya?
Jadi sebenarnya Mbak Navinka sendiri ini sejak kapan nih mulai mau menari seperti ini?
2017, waktu itu masih sekolah?
Sudah tertarik ya?
Awalnya susah nggak sih?
Awalnya susah banget sih.
Jadi untuk bisa menguasai tarian sejenis ini, kira-kira yang harus kita kuasai apa dulu gerakannya?
Ya gini sih ya.
Jadi harus
Harus bisa dulu kalau kakinya.
Loh, kok disebut tari Apuse?
Jangan salah, dalam perkembangannya, tari topeng Ireng sangat beragam.
Mulai dari lagu, irama musik, hingga kostumnya pun dikreasikan.
Jadi penasaran, seperti apa ya pertunjukan tari topeng ireng kreasi mereka? Imbuh adalah salah satu penari di dusun ini. Ibu rumah tangga dua anak ini mulai
Ini tetap menari dengan semangat.
Mbak Ibu ini menari sejak tahun 2007.
Saya kagum loh, karena kan ibu di rumah ibu rumah tangga.
Kemudian sehari-hari bekerja di warung.
Sempat juga latihan menari bersama teman-teman seperti ini ya.
Warga di sini.
Pentas juga kadang dilakukan.
Kenapa sih mau jadi penari?
Buat hiburan aja, Mas.
Kan kalau di warung, di rumah kan capek.
Kalau di warung capek, kalau joget ini kan hiburan.
Dan bisa menghibur masyarakat juga.
Ini saya penasaran nih kalau dari nilai ekonomi saja.
Kira-kira setiap pentas itu upah untuk penari itu seberapa besar sih?
Dalam satu bulan biasa suka banyak menerima pekerjaan untuk menari atau gimana?
Ya kalau ini musim Agustusan gini banyak yang nari.
Tapi kalau selain Agustusan itu ya jarang. Nah.
Itu waktu sepi.
Sepinya pekerjaan ya.
Tidak pentas, tidak manggung.
Tapi pendapatannya seberapa besar sih untuk penari biasanya?
Kalau ini belum dikasih ke penari kan masih buat beli alat-alat.
Ini aksesoris buat beli gamelan.
Yang penari belum apa ya, upahnya buat rombongan gitu.
Buat beli make up dan peralatan semuanya.
Jadi belum menghasilkan keuntungan ya.
Tapi tetap cinta melakukan ini.
Tak hanya gamelan, tari topeng ireng di dusun ini menggunakan angklung sebagai salah satu instrumen musik.
Namanya juga tarian kreasi ya.
Bahkan kostum yang digunakan juga hasil kreasi mereka loh.
Baju-bajunya zaman dulu itu kan belum ada baju yang kayak gini.
Nah, untuk menghangatkan kan belum ada jaket.
Oh, nggak kayak sekarang.
Sekarang ini kan udah ada jaket.
Dulu itu ambil dari goni.
Terus akhirnya kita bikin kolaborasi dari seni topeng hitam. Seni ini menjadi.
Supaya generasi yang akan datang itu mengingat jasa jaya pendahulu kita.
Nah, dalam kesenian ini alat musik yang digunakan itu biasanya kan gamelan seperti ini.
Kalau di sini ada ini sendiri nggak? Nah, Yang wajib.
Ini yang wajib ada itu bende sama itu.
Kendang, cuman yang sebelah itu.
Topeng Ireng menjadi tontonan yang menarik di dusun ini.
Keberadaannya semakin menambah atraksi wisata di Dusun Butuh yang kerap disebut Nepal Van Java.
Ini dia Nepal Van Java, destinasi wisata di Magelang yang terkenal dengan keindahannya.
Sekitar 4 hektar dengan ketinggian 1.600 hingga 1.800 meter di atas permukaan laut ini.
Memperoleh sebutan Nepal Van Java karena lanskap dan konstruksi rumah warganya yang unik di lereng Gunung Sumbing.
Terbatasnya tanah datar membuat warga membangun rumah berjajar dari bawah ke atas dengan kemiringan yang beragam.
Lihat, mirip nggak sama Namche Bazaar di Nepal?
Karena letak dusun ini berada persis di kaki Gunung Sumbing, suhu udara di sini dingin sekali ya. Kalau siang ini mencapai 20 derajat Celcius, kalau malam bisa 15 derajat Celcius.
Bahkan kalau cuaca ekstrim suhunya bisa di bawah 10 derajat Celcius.
Jadi kalau Anda datang ke sini, saya rekomendasikan untuk memakai jaket ya.
Pernah viral di media sosial, Nepal Van Java resmi menjadi desa wisata pada 2020.
Dusun Butuh pun semakin ramai dikunjungi wisatawan.
Apa sih daya tariknya?
Yang pertama udara sih ya, berbeda banget. Ini.
Di sini lebih asri, sejuk kayak gitu.
Dan ya bagus banget, indah di sini.
Pemandangannya tuh sejuk, enak untuk berwisata.
Menurut saya sih kayak mungkin aksesnya tuh kurang lebar gitu kan.
Terus kayak wisata makanan gitu, street food kayak gitu sih.
Ya, meski popularitasnya meningkat, fasilitas pendukung di dusun ini masih minim.
Terutama kondisi jalan yang sempit menuju dusun.
Jadi sebenarnya dulu akses jalan menuju dusun ini itu sebenarnya sudah seberapa baik?
Pernahkah mengalami hal-hal yang lebih buruk dari ini?
Pernah juga, cuman terlalu sempit kalau menurut saya.
Jadi kurang diperlebar biar masyarakat dan wisatawan menuju Dusun Butuh ini.
Nggak terlalu berbahaya.
Tapi dari segi kualitas badan jalan yang dibangun pun itu sebenarnya cukup bertahan lama atau tidak?
Karena kan kita tahu kalau badan jalannya sering digunakan untuk pengangkut sayur, truk-truk besar atau seperti apa.
Kurang bertahan lama, belum maksimal.
Jadi harapan ke depan Mas Yoko apa nih untuk Dusun Butuh ini?
Ya, akses lah.
Akses yang dari pemerintah atau dinas.
Terkait untuk memperbaiki jalan atau akses menuju Dusun Butuh ini.
Iya, semakin sempurna.
Ketika banyak wisatawan ramai ke sini juga safety.
Semua juga merasa aman dan nyaman.
Ada nyaman.
Meski demikian, Dusun Butuh tak kehilangan pesonanya sebagai Nepal Van Java.
Ramainya wisatawan menjadi angin segar bagi warga yang mayoritas berprofesi sebagai petani.
Desa wisata Nepal Van Java kini mampu mempekerjakan sekitar 250 warga, termasuk pengemudi ojek.
Royim adalah satu dari 130 pengemudi ojek wisata di dusun ini.
Mantan buruh bangunan ini kini bisa memperoleh penghasilan 1,5 hingga 3 juta rupiah per bulan.
Mas Royim, ini kalau sehari rata-rata dapat penumpang berapa wisatawan nih, berapa orang nih?
Kalau hari-hari biasa itu 1 sampai
3 itu kalau pas rame.
Tapi kalau weekend itu bisa 4, bisa 5.
Tarifnya berapa tuh? 35.
Rp35.000 PP, Rp35.000 PP.
Itu ke berapa titik? 4.
Hotspot ya.
Oke, ini lumayan murah ya, tapi yang jadi tantangan adalah perjalanannya. Ya.
Jadi memang ada yang tanjakan dan turunan yang curam ini cukup memacu adrenalin saya.
Ini Mas nggak takut bawa penumpang tiap hari kayak gini?
Udah biasa nih Mas, tiap hari kita nganterin, udah apal sama medannya ini ya.
Nah, ini kan udah jadi desa wisata nih.
Kira-kira membantu banget nggak untuk kehidupan Mas Rojim?
Alhamdulillah sangat membantu, Mas.
Karena kalau dulu saya sebelum ini jadi wisata kan kerjanya di luar kota.
Kalau sekarang alhamdulillah di rumah ada kerjaan.
Jadi sangat membantu.
Alhamdulillah banget ya.
Lumayan ya. Iya.
Sangat tergantung sekali dengan cuaca dan musimnya. Iya.
Rezeki banyak ya, Pak ya? Ya, ya, mudah. Alhamdulillah.
Magelang tak hanya menawarkan wisata alam dengan pemandangannya yang indah saja.
Kali ini saya datang ke Desa Tuksongo.
Berkeliling desa menggunakan all terrain vehicle atau ATV boleh juga nih.
Sambil melihat kehidupan warganya.
Berlokasi di Kecamatan Borobudur, Tuksongo termasuk desa yang makmur.
Bener nggak ya?
Desa yang dihuni oleh sekitar 1.300 keluarga ini punya potensi pertanian yang besar.
Salah satunya adalah tembakau.
Namun harga tembakau yang tak menentu dan berisiko merugikan petani.
Membuat sebagian warga beralih ke tanaman lain.
Biaya tanam, perawatan, pengolahan tembakau hingga siap jual.
Belum tentu menguntungkan petani.
Tembakau kering di desa ini dijual rata-rata 50 hingga 70 ribu rupiah per kilogram.
Kalau banyak warga beralih ke tanaman lain,
Bagaimana nasib petani tembakaunya ya?
Kita tanya Suyadi yang sudah menjadi buruh tani tembakau sejak 1975 di desa ini.
Pria berusia 60 tahun ini mendapatkan upah Rp70.000 per hari.
Suyadi bekerja di kebun mulai jam 7 pagi hingga 4 sore.
Ia bertanggung jawab menanam, merawat, memanen hingga mengolah tembakau hingga siap jual.
Penghasilan jadi buruh tani tembakau ini gimana nih Pak?
Cukup nggak untuk sehari-hari ini?
Nggak ganggu.
Beli anak-anak itu sekolah ya cukup.
Ya, papan cukup.
Rukun sana ya bisa.
Kalau nggak ada tembakau, wah, pusing. Pusing.
Kalau dulu kan Desa Tuksongo ini kan penghasil tembakau yang terbesar gitu di Magelang. Nah, sekarang
Sekarang kan udah mulai sedikit.
Dulu itu memang banyak tembakaunya?
Yang hari ke depan itu banyak hujan.
Semua nggak nggarap.
Jadi memang sangat tergantung sekali dengan cuaca dan musimnya.
Musim kemarau, rezeki banyak.
Selain petani, warga desa Tuksongo juga piawai memanfaatkan hasil alam.
Salah satunya dengan memproduksi mie letek.
Bahan baku pembuatan mie ini adalah pati aren.
Ada sekitar 50 produsen pati aren di desa ini.
Kini jumlahnya tersisa 3 orang.
Karena pohon aren sebagai bahan bakunya.
Hadi Sofyan Salim yang akrab disapa Ian.
Meski usianya sudah 57 tahun,
Tangannya cekatan membelah batang pohon aren.
Kayu arennya dapat dari mana aja nih?
Saya cuma di daerah sekitar.
Magelang, Jogja, Purworejo.
Kalau dibeli dari petaninya berapa nih pohon?
Dibeli atau gimana?
Itu nganu ndak tentu.
Pohon aren itu ada besar, kecil, pendek, tingginya.
Kan itu harganya juga.
Tapi kalau di daerah Sleman kan tidak kepake.
Sampai 300.
Tapi kalau yang dari daerah Purworejo.
Sampai 1,5 juta.
tergantung kualitasnya berarti
Kualitasnya kan baik.
Yang paling bagus.
Dijadikan pati atau tepung.
Yang umurnya tua atau muda?
Gini, masalah umur itu belum tentu.
Ada yang 15 tahun sudah bisa dipotong.
Ada yang 50 tahun tinggal kesuburan tanahnya.
Ian adalah generasi keempat yang mengelola pabrik pembuatan pati aren di desa ini.
Keluarganya secara turun-temurun mengolah batang pohon aren untuk dijadikan tepung sejak 19.
Dulu, pengerjaannya masih manual dengan cara ditumbuk menggunakan lesung.
Sekarang sudah pakai mesin dan lebih cepat.
Pabrik pate aren ini mempekerjakan 12 orang warga desa.
Kebanyakan adalah para ibu rumah tangga dan buruh tani.
Tuh, lihat, tangan mereka terampil loh.
Menyaring serat kayu arennya.
Urusan mencuci serbuk kayu aren, Siti Makmuroh nih jagonya.
Usianya 45 tahun.
Ibu dua anak ini bekerja membuat pati aren mulai jam 7 pagi sampai 1 siang.
Ini lumayan berat loh.
Jadi ibu ini udah 20 tahun bikin pati aren ini.
Nggak capek, Bu, kerja
Capek nggak capek gimana?
Ini kerja kalau di sini dari jam berapa sampai jam berapa?
Jam 7 sampai.
jam tujuh sampai jam dua belas sampai jam satu
Pagi sampai jam 1.
Siang. Nah, ini upahnya berapa biasa sehari? Iya. 35.

Itu bisa dipakai untuk
Buat tinggal rumah.
Tapi di rumah kalau lagi nggak lagi kerjain pati aren ini, kerjanya apa? Ibu rumah tangga aja?
Ya enggak, ke sawah, ke mana aja.
Apa aja bisa jadi.
Yang penting halal gitu ya. Alhamdulillah.
Ya.
Di bak pencucian serbuk kayu aren berisi air inilah proses pengendapan pati aren terbentuk.
Endapan ini yang nantinya menjadi tepung.
Pengolahan pati aren di desa ini terbilang tradisional.
Proses pencucian kedua ini akan memisahkan endapan pati aren merah dan putih.
Endapan pati aren tinggal dijemur nih.
Dalam sehari, Ian dapat memproduksi pati aren rata-rata 1,5 kuintal.
Ini yang masih basah ya Pak ya?
Satu karung bisa berapa beratnya?
Ini satu karung kalau basah sekitar ya.
Nanti setelah keringnya ini sekitar 60.
Ini biasanya kalau dikeringkan bisa berapa lama nih jadi tepung siap pakai?
Ini nanti jam 1 sudah kering.
Oh, dalam sehari bisa.
Keadaan cuacanya panas.
Nah, itu bisa dapat berapa, Pak, sebulan rata-rata, Pak?
Jual ini pati aren ini.
Ya paling-paling ya 3 juta, 4 juta lah.
4 juta sebulan ya.
Kalau sudah kering, pati aren siap dijual.
Di musim kemarau, Ian bisa menjual 10 ton dalam sebulan.
Sementara pada musim hujan hanya 4 ton saja.
Jadi, pati aren ini dijual dengan berbagai harga tergantung tekstur dan kualitasnya.
Ini kalau yang halus seperti ini dijual Rp15.000 per kilogram.
Kalau yang kasar seperti ini Rp12.000 per kilogram.
Ini peruntukannya juga beda ya kalau untuk bahan pembuatan bakso atau kue-kue ini yang halus yang cocok digunakan.
Kalau yang kasar ini biasanya digunakan untuk bahan baku pembuatan cendol, termasuk mie ya, mie letek.
Nah, ini teksturnya mirip tepung tapioka ya dari singkong.
Aromanya juga mirip.
Selain Magelang, pati aren dari Tuksongo dijual ke berbagai daerah seperti Temanggung, Yogyakarta, dan Purworejo.
Juga sedikit-sedikit capek karena apa ya? Kita untuk
Selain potensi alam, Magelang juga kaya budaya.
Kelestariannya terjaga karena tangan-tangan terampil seperti Pipit Irtanto ini nih.
Warga Desa Tuksongo, Kecamatan Borobudur ini membuat topeng besi sejak 2010.
Berbahan plat besi, Pipit membuat topeng dengan teknik cetak dan pukul.
Topeng besi buatannya berbentuk kepala hewan.
Nah, Ini kalau misalkan untuk supaya mendekati karakter hewan yang dimaksud nih, yang dibikin begitu ya. Lagi, Mas.
Itu biasanya apa sih yang dilakukan oleh Mas Pipit nih?
Supaya itu ya memang layaknya macan gitu.
Oh gajah, oh apa gitu.
Ya saya ya pertama tetap nganu, Mas, tetap lihat.
Lihat bentuknya gajahnya dulu, baru mau tak buat kayak gimana, bentuk polanya gimana.
Kalau gajah potongannya gini, kalau macan juga gini.
Yang paling sulit untuk membuat karakter topeng untuk hewan-hewan ini apa yang bagian paling sulit?
Bagian paling sulit itu tuh kita membentuknya nanti itu.
Proses membentuk kepala hewan tak mudah.
Agar melengkung sempurna, Pipit biasanya memukul permukaan plat besi di atas tanah seperti ini. Apa pelajaran?
Ini kalau misalkan kayak gini, kan tajam-tajam nih permukaan nih.
Iya. Ini bahaya juga nih, bisa luka ya.
Iya. Sering juga terluka.
Tiap buat pasti kena. Kayak tadi aja juga kena, tapi udah biasa. Apa ya? Penyakit
Pipit hanya membuat topeng besi saat ada pesanan saja.
Harganya Rp500.000 per topeng.
Ini lumayan loh kalau saya pakai cukup berat ya.
Yang terberat biasanya apa?
Wow, saya nggak kebayang loh, karena selain berat, tingkat kenyamanan ya.
Kalau dipakai juga ada yang bikin nyaman, ada yang enggak.
Tapi di sini sudah disediakan nih tali seperti ini.
Untuk digigit ya.
Ini kita kalau mau pandangan kita mata yang memakai topeng ini bisa lewat sini.
Di Desa Tuksongo, topeng besi digunakan dalam kesenian topeng kawedar.
Tuh, penarinya lagi siap-siap.
Kostum penarinya unik loh.
Udah siap nih kayaknya nih melakukan pertunjukan ya. Iya.
Nah, ini kalau lihat kostumnya.
Ini kayak Dayak di Kalimantan ini ya, ada bulu-bulu begini ya.
Ini kira-kira kalau dari atas ke bawah, kostum ini ada maknanya atau artinya nggak?
Kalau dari artinya sih ada.
Kalau kita kan dari kuluk ini mengambil dari bulu ayam jago.
Kan itu ya menandakan kalau ayam jago itu ayam petarung.
Kita harus semangat bisa bela diri.
Yang paling menarik adalah bagian ini. Ini namanya apa?
Kerincing ini memang untuk
Atau ada maknanya nggak?
Kalau kerincing itu ini ya sebagai apa ya? Bisa sebagai iringan musik.
Pengganti iringan musik.
Dan ukuran dari kerincing yang sisi kanan sama kiri itu berbeda.
Bunyinya juga berbeda.
Coba kasih contoh.
Pertunjukan topeng Kawedar terdiri dari 4 babak.
Rodat Kreasi yang pertama tampil.
Diiringi musik gamelan, gerakannya adalah kreasi para penari.
Konon, topeng Kawedar digunakan untuk hiburan rakyat sekaligus syiar agama Islam.
Malam semakin larut.
Saatnya babak kewan-kewan dimainkan.
Tujuh penari berkostum hewan lengkap dengan topeng besi mulai beraksi.
Atraksi permainan api pun menarik perhatian penonton.
Dalam kesenian ini harus ada 7 orang yang memakai topeng hewan.
Nah, 7 dalam bahasa Jawa itu pitu.
Artinya disimbolkan sebagai pitulung atau pertolongan dari Yang Maha Kuasa.
Nah, masing-masing karakter hewan juga punya filosofi tersendiri.
Macan misalnya, ini menggambarkan kegagahan dan keberanian.
Atau ada pula singa.
Dalam bahasa plesetan orang Tuk Songo kerap disebut simo, isine limo atau berisi lima.
Bisa dilambangkan seperti lima sila dalam Pancasila.
Dalam ajaran Islam ada 5 rukun Islam atau sholat 5 waktu.
Jadi memang kesenian ini punya filosofi yang mendalam.
Meski dipecut, penari berkostum topeng besinya tampak biasa saja loh.
Mereka melakukannya dengan sadar nggak ya?
Ini tari pakai topeng besi, rasanya gimana?
Agak habis tarian.
Ya dibilang capek ya enggak.
Berlangga juga sedikit-sedikit capek.
Karena apa ya, kita untuk kesenian ini karena rasa dari hati.
Tapi gerakannya lincah banget loh.
Itu memang sadar gak sih pakai gerakan itu?
Itu setengah dari sadar.
Kita juga karena kita nenek moyang mungkin kesurupan dengan.
Hati diri kita.
Dan kita tanpa sadari, kita bergerak pun kita juga nggak.
Ini nggak begitu jelas.
Tapi orang menyaksikan kita sebagai macan beneran.
Tapi nggak ada ritual khusus sebelum menarikan?
Ritual seperti ada.
Topeng Kawedar memadukan seni musik, seni tari yang gerakannya diselingi pencak silat,
Dan lagu bernafaskan keislaman.
Diperkirakan kesenian ini muncul sejak tahun 30-an di Desa Tuksongo.
Dan mulai diakui sebagai kesenian khas Tuksongo pada 19.
Topeng Kawedar merupakan pelopor tarian topeng ireng, terutama yang berkembang di Jawa Tengah.
Kesenian ini semakin menambah semarak budaya di Magelang yang gemilang.